Sementara itu Persija Jakarta akan menghadapi Songlam Ngean di pertandingan fase grup H Piala AFC 2018.
Laga tersebut merupakan laga kedua di mana laga pertama di Vietnam berakhir imbang 0-0.
Peringkat pertama sementara Grup H AFC Cup 2018 asal Vietnam, Song Lam Nghe An, akan bertanding melawan Persija di Gelora Bung Karno Rabu malam.
Ini merupakan pertemuan bagi kedua tim di Piala AFC 2016.
Pada pertemuan pertama, pertandingan berakhir 0-0. Songlam terpaksa mengistirahatkan beberapa pemain kunci mereka karena jadwal padat yang harus mereka ikuti.
Nhất á, là giải vô địch quốc gia chúng tôi ngày 18 chúng tôi sẽ đá cái trận gọi như vòng 2, nhưng mà trận khai mạc của sân chúng tôi. Nên chúng tôi thi đấu ngày 14 thì 15 chúng tôi mới về Việt Nam, 16 mới về tại tỉnh nhà, cho nên là chúng tôi chỉ có 2 ngày hồi phục. Nhưng mà tôi mang cái đội hình này đi ra, nhưng mà với tinh thần và sự quyết tâm thì tôi nghĩ đội hình nào cũng như nhau.
Sementara itu, tim Persija mengaku sangat siap melakukan pertandingan melawan Song Lam Ngehan.
Persija melakukan persiapan dengan menggenjot fisik dan teknik.
Waktu balik dari Vietnam kita punya satu hari buat istirahat, buat recovery.
Setelah itu kita sudah balik latihan, balik konsentrasi di latihan.
Kita sudah kerja semua aspek yang.
Yang fisik, yang teknik, yang taktik.
Saya pikir tim kita sangat siap buat pertandingan besok.
Besok pertandingan penting di grup H dari AFC.
Kita masih beda 3 poin dari Song Lam dari Vietnam.
Tapi kita harus kerja keras buat menang besok.
Persija berharap dapat mengunci poin.
Di depan pendukungnya sendiri untuk tetap menjaga peluang lolos dari fase grup Piala AFC 2019.
Randy Putrama, Jakarta.